Selamanya tak akan terganti.
Menjagamu adalah janjiku.
Melihat air matamu.
Karena harapanku cuma satu.
Buatmu tersenyum selalu.
Aduh, Non, tapi ini kan udah malam.
Sebentar aja kok.
Lagian aku kan naik taksi.
Nggak nyetir sendiri, jadi nggak capek.
Ya udah, tapi jangan kemalaman ya.
Takut Bapak marah loh.
Iya, bentaran juga aku.
Pulang kok. Yaudah, hati-hati ya, Non.
Kok Roman gak sadar-sadar juga sih?
Mana gue belum ngerjain PR lagi.
Kau kelihatannya sudah ngantuk ya?
Lebih baik kau pulang saja.
Jangan kau paksakan.
Besok juga kau sekolah kan?
Yaudah deh, Inang.
Kalau gitu Bella pulang ya.
Tapi kalau misalkan Roman udah sadar.
Makasih ya, Inang.
Kalau gitu Bella pulang dulu.
Terima kasih ya, Bella.
Hati-hati kau di jalan.
Kok malah ketemu sama Bella sih?
Duh, kok dia malah ke sini sih?
Ya Allah, gue kok malah sembunyi di dekat mobilnya Bella sih?
Gawat, dia lihat gue. Aduh, gimana nih?
Gak ada siapa-siapa.
Cuma perasaan gue aja ya?
Maaf ya Bel, hari ini aja gue langgar janji lo.
Karena gue mau rayain sebulanan gue sama Roman.
Ya aku makan dulu lah kalau begitu ya. Tapi.
Kau benar jaga baik-baik dia ya.
Iya, Pak, tenang saja, aku jaga anak itu.
Jangan sampai terjadi apa-apa lagi.
Sudah makan dulu, Pak.
Mbak, saya mau nanya, ruangan pasien yang bernama Roman Arbani di mana ya?
Roma Arbani ya, Mbak? Saya minta cek dulu.
Oman Arbani sekarang ada di kamar rawat VIP Indah nomor 8.
Gitu. Oh, dari sini ke mana ya, Mbak?
Dari sini Mbak ke koridor itu, lalu belok kiri.
Nah, di kamarnya ada yang paling ujung.
Aduh, itu kan bapaknya Roman.
Siapa itu ya? Ah, Wulan ceroboh banget sih lo.
Sedang apa kau malam-malam ke sini, ha?
Saya mau jenguk Roman, Tante.
Tapi saya boleh kan, Tante, jenguk Roman?
Saya mau lihat Roman, Tante, sebentar aja.
Boleh kan, Tan?
Tak mungkin tante bilang tak boleh pada kau.
Kau lihatlah Roman di dalam.
Tapi Oman masih belum sadar loh.
Gak apa-apa, Tante.
Tolong Tante jangan bilang sama siapa-siapa ya.
Kalau saya jenguk Roman.
Terutama sama Om.
Kau tenang saja, Nak.
Mulut tante ini akan terkunci untuk kau.
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
Sampai jumpa.
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante
aku mau jemput tante